Kebijakan waktu kegiatan belajar mengajar di sekolah setingkat SMA pukul 5.30 pagi di NTT.
Seperti yang sudah Anda saksikan menuai polemik.
Tujuan kebijakan ini disebutkan oleh Gubernur NTT untuk pembinaan watak dan karakter.
Serta penanaman nilai-nilai akademik.
Sebaliknya, banyak yang berpendapat kebijakan ini justru berat untuk siswa.
Seperti yang tadi kita simak bersama.
Bagaimana sebenarnya kondisi di lapangan?
Kita berbincang malam hari ini, sudah bergabung secara virtual adalah salah seorang orang tua siswa.
Ibu Rambu Atta. Ibu Rambu, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Ibu Rambu, terima kasih sudah bersedia bergabung malam hari ini di CNN Indonesia.
Ibu sedikit memberikan gambaran kepada kami di Jakarta sebenarnya dan di wilayah lain selain NTT.
Sebenarnya seperti apa kegiatan anak Anda setelah ada jam sekolah dimajukan ini?
Yang pasti Mbak, itu agak sulit ya, karena dia harus persiapkan diri bangun pagi-pagi.
Nah, itu kita perlu untuk membangunkannya juga, ya itu agak susah karena tidak terbiasa bangunnya.
Persiapan itu harus bangun dari jam 4. Jadi memang agak repot.
Dari jam 4 pagi ya, Ibu.
Kemudian mohon maaf, putra atau putri Ibu?
Mbak Putri.
Anaknya Putri, oke.
Setelah jam 4 pagi bersiap-siap, jam berapa berangkat ke sekolah dan seberapa jauh jarak tempuhnya ke sekolah, Ibu Rambu?
Jaraknya itu 7 kilometer.
Menggunakan apa ke sekolah, Ibu?
Berarti sendiri menaiki sepeda motor?
Jam berapa itu, Ibu?
Seperti tadi pagi itu dia jalan jam 5, jam 5 kurang dari rumah. Nah, masih sangat gelap.
Yang hujan-hujan juga, jalannya jalan air berteduh lagi kalau udah hujan.
Pedas jalan lagi.
Hujan berteduh lagi seperti itu.
Jadi memang kami merasa khawatir.
Karena tidak ada keamanannya yang bisa menjamin anak kami.
Apalagi sebagai cewek ya.
Itu yang membuat kami orang tua tuh khawatir dan kepikiran juga.
Karena tidak ada keamanan.
Buat kami bisa nyaman untuk melepaskan anak kami berjalan sendiri ke sekolah yang.
Cukup lumayan jauh dan masih gelap dan sangat sepi.
Oke, masih jauh, cukup gelap.
Ibu, bagaimana sekarang kondisi anak Ibu? Berarti sekarang sudah berapa hari?
Sudah 2 hari ya, Ibu ya?
Ya, ya, sudah 2 hari. Sudah.
2 hari. Apakah ada cerita, ada keluhan, apa disampaikan kepada Ibu?
Ada, itu keluhannya pasti ada.
Karena katanya kayak malam itu dia kerja tugas tuh sampai jam 12.
Saya bilang, sudah kamu istirahat udah karena besok pagi kamu tuh jam 4 harus bangun untuk sekolah.
Jadi karena tugasnya banyak, jadi dia harus dia selesaikan dulu.
Sesudah itu dia ke sekolah, tapi sampai sekolah pun dia udah jam 7 lewat.
7.30 katanya udah ngantuk sekali.
Pas pulangnya pun juga langsung tidak sempat lagi untuk makan, langsung ketiduran dia karena saking capeknya.
Berarti dimulainya jam 5.30 ya Ibu sekolahnya?
Kemudian selesai sekolah jam 10.30 betul atau jam berapa?
Ya, ya. Hanya cuma durasinya 5 jam.
Oke, baik.
Ibu, kalau misalnya sekarang disampaikan oleh Pak Gubernur NTT mengatakan bahwa ini sebenarnya latihan disiplin untuk membentuk wataknya anak-anak, bagaimana pendapat Ibu?
Saya, menurut saya sangat tidak setuju.
Dengan.
Penerapan seperti yang Pak Gubernur katakan.
Karena itu tidak membawa hasil sama sekali.
Karena durasi belajarnya aja itu cuma 5 jam.
Nah, jadi sama kalau dia masuk ke normalnya itu jam 7 sampai jam 12 kan lebih efektif daripada dia masuk jam setengah enam.
Karena itu anak-anak masih sangat mengantuk.
Jadi mereka fokus itu konsentrasi pasti tidak.
Karena mereka hanya keterpaksaan aja mereka jalan ya.
Mereka lakukan itu. Tapi untuk seperti apa katanya tadi?
Apa yang mental tadi itu?
Watak-watak itu saya pikir itu bukan tidak ada hasil.
Ibu Rambu, apakah Ibu juga sempat berbicara atau ngobrol dengan orang tua orang tua lainnya? Bagaimana respon mereka, Ibu?
Wah, itu responnya mereka tuh sangat sangat tidak setuju dengan penerapan seperti ini.
Karena kita pun sebagai orang tua ya, khusus mama-mama itu yang sangat sibuk mengurus mereka, sangat kaget.
Karena tanpa ada bicaraan atau apa lantas diterapkan tiba-tiba harus sekolah pertama itu jam 5.
Sudah berlaku berapa hari baru dimajukan jam 5.
Nah, seperti itu sangat kaget.
Semua ibu-ibu tuh sangat tidak setuju.
Saya mewakili orang tua, anak-anak, sebagai orang tua, ibu, mama, mama itu kami sangat tidak setuju.
Karena itu tidak efektif sama sekali kalau menurut kami.
Ya, Ibu, kalau misalnya tadi Ibu mengatakan jaraknya kan hanya 7 kilo ya, sekitar 7 kilo, itu berarti waktu tempuhnya berapa lama, Ibu?
Menit.
Menit ya, dan itu pastinya ada banyak lagi siswa-siswa yang rumahnya lebih jauh lagi, Bu ya?
Itu yang sudah pasti. Yang lebih menyedihkan juga anak-anak yang tidak punya kendaraan sama sekali.
Itu masuknya rumah mereka itu bukan di pinggir jalan besar, itu mesti masuk ke dalam, ke dalam, ke dalam. Terus nggak ada kendaraan.
Ojek pun nggak ada karena waktu jam segitu orang masih jam.
Hidup. Jadi itu yang membuat orang tua itu sangat susah untuk menerima penerapan seperti ini yang kaget-kaget katanya sekolahnya itu jam.
Ya, ya. Ibu, kalau misalnya sekarang ternyata pemerintah NTT tetap akan melaksanakan kebijakan ini, apa yang kemudian Ibu ingin lakukan?
Atau misalnya pemerintah NTT memberikan pilihan atau memberikan fasilitas kepada anak-anak misalnya yang sekolahnya jauh, kemudian ada disediakan ojek atau kemudian ada perubahan jam.
Apakah Ibu setuju dengan kebijakan 5.30 ini atau tetap ingin normal saja?
Kalau kami itu ingin normalnya saja.
Ingin normalnya saja kalau menurut kami, karena itu ya, majunya itu jam 5.30 itu sangat tidak bagus.
Kami tidak setuju, juga tidak efektif buat anak-anak kami.
Kami minta kembali normal.
Oke, baik. Kembali normal ya. Ibu ingin ada yang ingin Anda sampaikan sekarang misalnya Gubernur NTT mengikuti acara ini, menonton acara ini, apa yang ingin Ibu sampaikan?
Saya minta Pak Gubernur.
Untuk mendengar suara kami sebagai orang tua, khusus ibu-ibu, mama-mama yang benar-benar sangat merasa kesulitan dengan adanya penerapan seperti ini, program yang dikatakan oleh Pak Gubernur.
Kami tidak setuju, kami minta untuk kembali normal.
Karena durasi belajarnya pun itu cuma 5 jam. Sama dengan normal masuk jam 7, keluar jam 12.
Nah, sementara ada informasi bilang nanti untuk masuk ke perguruan tinggi.
Nah, itu kalau ada penambahan waktu, mungkin ada kerjasama dengan perguruan tinggi yang terkenal, yang terbaik yang dikatakannya.
Mungkin adalah materi-materi yang dikasih kepada anak-anak kami, ya mungkin kami sangat setuju itu.
Karena durasi belajar normalnya saja cuma 5 jam.
Jadi kalau ada penambahan 2 jam, kalau dimajukan bilang jam 5.30 sampai ada penambahan itu kami masih bisa terima.
Karena paling tidak mungkin ada kepastian, ada jaminan untuk anak kami itu bisa diterima di perguruan yang bagus seperti yang dikatakan.
Jadi kami sangat senang kalau ada jaminan kepastian yang untuk bisa diterima anak-anak kami di perguruan tinggi.
Seperti yang dikatakan Pak Gubernur, kami terima.
Tapi kalau tidak ada kepastian jaminannya, kami menolak.
Karena kami merasakan sangat sulit untuk anak kami.
Ibu, kalau misalnya dikatakan ini memang proses perubahan, perlu waktu lama untuk penyesuaian, bagaimana pendapat Ibu soal ini?
Kami tidak setuju karena ini kajiannya pun tidak ada.
Tiba-tiba kami dikatakan sekolah jam segitu, jam 5 pagi, 5.30.
Kami sangat-sangat kaget dengan aturan.
Dan setahu kami tidak ada aturan yang dari dulu kala yang seperti yang sekarang dia katakan.
Kami sangat kaget. Seperti begitu.
Baik, baik. Ibu, terima kasih banyak sudah memberikan pendapat Anda dan juga menceritakan sedikit apa yang dirasakan.
Dan juga bagaimana kondisi anak ibu saat mengikuti aturan yang terbaru ini.
Semoga masukan Ibu kemudian didengar oleh pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Terima kasih Ibu Rambu Atta sudah bergabung malam hari ini.
Terima kasih, Mbak.